Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan datang ke Istana Merdeka, Jakarta untuk memenuhi undangan pertemuan empat mata dengan Presiden.
Dalam kesempatan itu keduanya membicarakan soal arah koalisi tetapi belum final.
Dalam pertemuan pada Senin sore di Istana Merdeka selama 20 menit tersebut, Presiden Joko Widodo dan Zulkifli Hasan membahas masalah politik dan kebangsaan.
Presiden mengakui ada pembahasan mengenai arah koalisi, tetapi belum ada keputusan akhir.
Sementara itu saat ditanya, Ketua Umum PAN menyatakan tidak berani meminta PAN masuk ke Kabinet Jokowi jilid kedua.
PAN sejauh ini hanya mendukung pemimpinan presiden, tetapi belum jelas apakah sebagai koalisi atau oposisi.
Sampai ke situ. Kalau kemarin kan ada pembicaraan soal koalisi, Pak, dengan Pak SBY dengan Pak Prabowo. Hari ini tidak ada pembicaraan soal koalisi, Pak. Apanya? Tadi barusan. Ya ada, tapi belum sampai final, belum rampung.
Ya pasti ada, namanya ketemu.
Habis ini apakah
Nantinya diajak semua Pak.
Yang diambil sebagai Secara pribadi sebagai presiden juga ketika terakhir ini banyak ketua pimpinan parpol yang datang. Apanya? Ya, kita Selain masukan-masukan untuk
Kita mau bertanya pada partai, pada ketua partai.
Visi mereka terhadap tantangan-tantangan ke depan.
Itu seperti apa?
Baik di dalam negeri maupun tantangan eksternal. Dalam negeri.
Radikalisme seperti apa?
Setelah misalnya kejadian yang menimpa Pak Wiranto kemarin.
Aduh, saya nggak berani, itu terserah.
PAN mendukung pemerintah atau gimana, Pak? PAN mendukung pemerintah.
Ya, segala keputusan nanti undang-undang dan sebagainya agar cepat bekerjanya ya.
Politik harus kuat, utuh, solid, sehingga kita bisa.
Bapak Presiden bisa kerja dengan tenang, dengan baik. Ya.
Kita kan banyak tantangan sekarang ini ya.
Ekonomi dunia, situasi apa namanya perang dagang antara ini banyak hal yang.
Sudah ada Raff Raff Kaffi, produser lapangan CNN Indonesia di Istana Kepresidenan Jakarta.
Raffi, apa saja yang menarik dari pertemuan Zulkifli Hasan empat mata dengan Presiden Jokowi hari ini?
Ya, Ferdi, jika ditanyakan apa hal yang paling menarik pada saat pertemuan antara Zulkifli Hasan dan juga Joko Widodo.
Sebenarnya bukan pada hari ini saja, Ferdi.
Kita melihat runtutannya sejak beberapa hari yang lalu, yaitu pada tanggal 11 kemarin atau 3 hari yang lalu dan sebelumnya.
Di mana para ketua umum partai politik juga mendatangi atau juga menghadiri undangan dari Presiden Joko Widodo.
Publik seakan-akan bertanya.
Kira-kira apa saja yang dibahas antara presiden dan juga ketua umum-ketua umum yang notabene kita catat adalah merupakan ketua umum-ketua umum partai politik.
Yang berdiri di luar koalisi pemerintahan Joko Widodo.
Dan sebelumnya, sebelum Zulkifli Hasan ada juga Prabowo Subianto, kemudian juga ada Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Banyak publik yang mengatakan apakah nantinya ketiga partai ini akan menjadi mitra koalisi pemerintahan.
Untuk 5 tahun.
Namun lagi-lagi bahwa jawaban dari ketua umum partai politik ini mengatakan bahwa politik ini adalah hal yang cair.
Ferdi dan juga pemirsa, walaupun tidak menjelaskan secara detail apakah nantinya akan terjadi koalisi.
Ataukah mereka tetap akan berada di luar pemerintahan.
Kita ketahui bersama bahwa dalam negara demokrasi ini proses politik check and balance ini diperlukan, di mana harus ada partai politik.
Yang mengawasi kinerja pemerintah.
Oleh karena itu beberapa partai politik sendiri sampai saat ini belum menentukan apakah nantinya akan bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Dan juga Ma'ruf Amin sampai 5 tahun ke depan ataukah menjadi partai oposisi atau penyeimbang untuk 5 tahun ke depan.
Dan dari pihak Presiden Joko Widodo sendiri tadi juga mengatakan bahwa sebenarnya tidak ada hal yang terlalu signifikan yang dibicarakan tadi.
Walaupun kita juga tidak mengetahui.
Proses berlangsungnya secara tertutup, di mana Presiden Jokowi mengatakan bahwa pertemuan dengan Zulkifli Hasan ini tidak lain adalah membicarakan mengenai amandemen undang-undang.
Namun kita juga belum mengetahui secara detail undang-undang apakah yang nantinya akan diamandemen oleh Presiden Joko Widodo.
Mengingat bahwa Zulkifli Hasan ini merupakan mantan ketua MPR yang mengetahui seluk-beluk dan juga bagaimana proses politik yang terjadi di legislatif khususnya di MPR, DPR.
Baik, terima kasih Raff Raff Kaffi dari Istana Kepresidenan Jakarta.